Banjir bandang yang menerjang Kabupaten Solok Selatan, Sumatera Barat dilaporkan menghanyutkan 6 unit rumah.
Banjir juga mengakibatkan putusnya dua unit jembatan penghubung Muara Labuh dengan dua nagari.
Kecamatan Koto Parik Gadang, Diateh, Kabupaten Solok Selatan.
Beginilah kondisi salah satu jembatan penghubung jalan utama Muara Labuh dengan dua nagari di Kabupaten Solok Selatan.
Pasca diterjang banjir bandang pada Jumat lalu.
Jembatan sepanjang 300 meter yang membentang di aliran sungai Batang Suliti ini ambruk dan putus setelah dihantam banjir bandang.
Warga harus menempuh perjalanan hingga 8 km untuk bisa mencapai jalan utama Muara Labuh.
Selain itu, sejumlah infrastruktur juga terganggu akibat putusnya jembatan ini.
Mulai dari sekolah, puskesmas, serta perkantoran.
Akses kita sudah terputus.
Jadi untuk menempuh ke seberang itu aja Pak, kita harus menempuh jarak lebih kurang.

berputar jalan luar
Rumah kan udah hanyut situ.
Jalan sudah amblas.
Kita nggak usah bayar lewat situ.
Dikasih garis polisi kan. Nah,
Kalau memutar ke bawah, arah Muara Labuh bisa, cuman jalannya udah buruk kan.